Dapat menarik minat warga dan pecinta transportasi kereta api.
Minggu depan daya beli di sana pulih.
Ini kan masalahnya kan kemarin itu kan PBSI-nya.
Kalau ditaruh-taruh di pajang di sekitar rumah.

Tim Liputan, CNN Indonesia.
Dan terakhir mungkin yang sangat melesat meningkatnya adalah